Suasana duka mewarnai jalannya prosesi tabur bunga di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air.
Dengan nomor penerbangan SJ182 pada Jumat pagi.
Di atas kapal KRI Semarang, prosesi tabur bunga dimulai dengan doa bersama tepat pada pukul 9.30 pagi.
Selain dihadiri keluarga korban dan direksi Sriwijaya Air,
Prosesi ini juga dihadiri oleh Panglima Komando Armada 1, Kepala Basarnas, dan Kepala KNKT.
Sementara itu, terkait investigasi yang saat ini dilakukan oleh KNKT,
Direktur Utama Sriwijaya Air, Jefferson Irwin mengatakan,
Sriwijaya Air akan mengikuti dan mengawal semua proses investigasi tersebut.
Kami harapkan juga bahwa dengan pendampingan yang kami berikan.
Semuanya itu bisa memberikan rasa lega lah buat keluarga bahwa kami juga memperhatikan.
Sebagaimana yang sudah disampaikan sebelumnya juga bahwa.
Kami akan berkomitmen untuk secepatnya memberikan hak-hak korban.
Meski pencarian Sriwijaya Air sudah resmi dihentikan oleh Basarnas sejak Kamis kemarin,
Proses identifikasi korban akan terus dilakukan.
Tim DVI Polri menargetkan identifikasi jenazah selesai paling lambat pekan depan.
Hingga Kamis 21 Januari.
Tim DVI Polri telah berhasil mengidentifikasi 47 korban kecelakaan pesawat Sriwijaya Air.
Identifikasi dilakukan berdasarkan pemeriksaan DNA dari total 714 sampel yang ditemukan.
Dari 47 jenazah, 35 di antaranya telah diserahkan kepada keluarga.
Sementara sisanya masih dalam proses pemeriksaan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.